Lo tuh gak sopan ya masuk kamar orang aja.
Bagaimana kamu bisa kenal sama dia?
Aku kenal sama dia dan.
Tahu dia di Singapura.
Makanya aku kaget sekarang kalau dia ketemu di sini sama aku.
Mama tahu ya hubungan aku sama Om Lemos?
Makanya dia ngurung aku di sini.
Supaya aku gak ketemu sama Om Lemos.
Jangan sampai orang-orang tahu.
Ada Mona yang asli di sini.
Karena rencana aku.
ibu mau pergi
Mau pergi? Oh, iya, mau naik taksi.
Tapi kayaknya mau cegat di luar aja deh, biar cepet.
Kalau begitu saya antar Ibu untuk nyari taksi.
saya mini percaya
Aku

Katanya papa sakit bener, Pa.
Papa gak boleh sakit.
Kalau papa sakit ntar.

Papa harus kuat.
Papa kan udah ke dokter.
Mudah-mudahan papa cepat sembuh.
Semua pasti gara-gara mama, Pa.
Coba kalau misalnya.
Mama sama papa gak cerai.
Dan mama gak deket sama Om Lemos.
Papa mama kan udah cerai.
Dan kamu gak boleh nyeselin hal-hal yang udah terjadi.
Tapi emang bener, Pa.
Papa ini sakit semenjak papa cerai sama.

Di sini. Lo tuh gak sopan.

Keluar.
jangan di sini

Kamu mau ngapain, Clara?
Aku mau telepon mama, Pa.
Mama harus tahu tentang ini.
Mama harus tanggung jawab.
Clara, nggak usah. Mau ngapain?
gak usah lah clara
Persis seperti yang saya rencanakan memang. Tapi ya.
Itu teleponnya bunyi terus tuh. Angkatnya dulu.
Mau ngapain sih telepon lagi?
Dari siapa emang ya?
Dia itu paling mau curhat soal Raja.
Saya tuh udah capek denger curhatannya.
Dia tuh selalu maksain kehendaknya.
Udah tahu kalau Raja nggak pernah cinta kan?
Sama dia selama ini.
Saya itu gak mau dia sakit hati, Mas.
Iya, tapi teleponnya diangkat aja dulu nggak apa-apa.
Clara mau ketemu sama mama.
Ada hal penting yang harus Clara omongin sama Mama.
Kamu itu mau sampai kapan kayak gini?
Kamu jangan mengharapkan sesuatu.
Seharusnya nggak buat kamu kan, Nak?
Ya, Raja itu gak cinta sama kamu.
Lady sampai sekarang belum ditemukan juga.
Ke mana tuh orang?
Kenapa dia menghilang gitu aja ya?
Apa dia udah balik ke Singapura?
Dia udah bicara sama Andis.
Kalau aku tuh udah hubungan sama dia.
Andis.

Aduh, HP saya ketinggalan lagi.
Disuruh tunggu dulu ya supir taksinya.
Saya mau ambil HP di dalam.
Ya, Bos, siap.
tunggu sebentar pak
Siapa nih cowok? Kok kayaknya dia kenal sama mama?
Tante Andis ke mana sih? Aku mana sih? Ah, ini dia. Aduh. Pasti Mona udah nggak sabar mau lihat bayinya. Enak.
Aja. Ntar kalau kerjaan kamu beres, Mona, baru aku izinin kamu lihat bayi kamu.
Siapa yang harus aku tolong? Anak aku Arshila, Raja atau Clara?
Lebih baik aku cek Lady dulu.